Untuk membahasnya kita bergabung bersama dengan Visnu Juwono, dosen administrasi publik Universitas Indonesia.
Selamat malam Mas Visnu.
Ya, selamat malam.
Mas Visnu, ini kita tahu bukan kali pertama Kemenak terjerat kasus korupsi.
Kemarin juga Mas Visnu sempat membedah buku di KPK soal sejarah korupsi yang terjadi.
Sejumlah kasus pernah terjadi juga, bahkan dua mantan menteri agama ikut terjerat kasus korupsi.
Nah, meskipun ini masih dugaan ya, tapi kalau lihat dari sejarahnya.
Sebetulnya apa akar masalah yang ada di tubuh Kemenak?
Ya, jadi ini mungkin tidak khusus Kemenak ya.
Jadi kementerian selama punya potensi korupsi besar di mana anggarannya cukup besar seperti yang kita ketahui.
Kemenag kalau tidak salah adalah termasuk dalam top 3 ya, dalam jumlah anggaran terbesar terutama di tahun 2019 ini.
Jadi tentu saja.
Ini merupakan istilahnya insentif ya.
Terutama apabila biasanya kementerian yang di menterinya adalah dari partai politik.
Jadi praktek dalam tanda kutip sapi perah terhadap sebuah kementerian itu sebenarnya sudah merupakan praktek lama dari zaman demokrasi parlementer.
Jadi ini bukan merupakan praktek baru.
Kemudian dilanjutkan juga dalam zaman multipartai post Soeharto.
Terutama sangat marak di masa pemerintahan SBY, terutama SBY periode kedua.
Begitu banyak menteri yang berlatar belakang partai politik yang ditangkap oleh KPK di masa SBY periode kedua.
Oke, kalau ini dianggap bukan praktik baru.
Apakah sebuah kewajaran begitu?
Ketika KPK menemukan uang, sejumlah uang dalam bentuk rupiah dan dolar di ruangan Menteri Agama yang sekarang jadi perhatian masyarakat begitu.
Jadi ada kewajaran tidak?
Atau ini hal-hal yang diluar dugaan begitu menemukan uang yang bentuknya rupiah dan juga dolar di ruangan Menteri Agama?
Iya, jadi ini merupakan istilahnya prosedur standar yang biasa dilakukan KPK ya, melakukan penggeledahan kepada para pejabat terkait.
Yang diduga terkait.
Jadi kalau kita mengacu pada kasus-kasus yang melibatkan menteri ya juga seperti itu gitu ya.
Cuman kan ini merupakan tantangan bagi KPK untuk membuktikan apakah benar duit itu hasil dari hubungannya dengan kasus Romi ini misalnya.
Penyuapan jual beli jabatan, atau memang yang diklaim oleh Kementerian Agama bahwa itu merupakan ya duit operasional menteri biasa gitu.
Ini merupakan tugas awal dari KPK untuk membuktikan itu.
Tapi kalau kita berbicara soal kasus Romi, ini mungkin terjadi pemanfaatan relasi, mengingat kita tahu Menteri Agama ini juga berasal dari partai yang sama dengan Romi.
Politisasi jabatan ini merupakan praktek yang sudah istilahnya common knowledge gitu ya.
Pengetahuan umum gitu ya.
Jadi sudah pasti ada usaha-usaha dari petinggi partai politik ya untuk memperluas pengaruhnya.
Sehingga bisa membantu seorang pejabat untuk mendapatkan jabatan di birokrasi gitu.
Sehingga bisa dikatakan politisasi birokrasi lah yang dilakukan oleh petinggi partai politik jika ini memang terbukti.
Pembenahan di tubuh Kemenak yang perlu dilakukan seperti apa harusnya, Mas Visno?
Jadi ya memang yang menjadi tantangannya adalah bagaimana menetralisir sebuah kementerian dari politisasi birokrasi.
Nah, caranya tentu saja ada berbagai multifacet ya.
Misalnya sistem pengawasan internal Inspektorat Jenderal harus diperdaya gitu.
Karena selama ini.
Walaupun ada.
Inspektorat Jenderal, tetapi mereka dari segi sumber dayanya, dari segi otoritasnya sangat terbatas.
Dan lagi pula mereka juga melapor kepada menterinya.
Tentu saja ini menimbulkan sebuah pekewuh lah.
Sehingga akhirnya ya fungsi Inspektorat Jenderal.
Menjadi tidak optimal gitu.
Jadi idealnya harus ada sinkronisasi antara tindakan prosekusi yang dilakukan oleh KPK yang selama ini cukup baik.
Dengan pemberdayaan fungsi pengawasan internal.
Gitu, yang benar-benar berjalan.
Jadi memang diberdayakan, diberi sumber daya, dan berisi oleh orang-orang yang berintegritas.
Oke, ini artinya proses.
Proses pembenahan, kemudian proses lelang jabatan juga harus berjalan transparan begitu ya.
Semua harus tahu seperti apa di belakangnya.
Mas Visnu Juwono, terima kasih banyak telah bergabung bersama kami di CNN Indonesia Connected.